Evakuasi ketujuh anak buah kapal motor Multi Prima 1 yang terombang-ambing di Laut Bali berjalan dramatis. Ketujuh ABK lemas saat dievakuasi oleh kru kapal motor Cahaya Abadi 201.
Inilah video detik-detik evakuasi 7 anak buah kapal motor Multi Prima 1 yang dilakukan kru kapal motor Cahaya Abadi 201 tujuan Probolinggo, Jawa Timur.
Dalam video yang diambil kru kapal Cahaya Abadi 201 memperlihatkan ketujuh korban terombang-ambing terbawa arus ombak 2 meter di laut selama 4 jam.
Bahkan saat proses pengangkatan korban dari laut sempat mengalami kesulitan.
Besarnya ombak membuat kru KM Cahaya Abadi 201 harus berhati-hati mengangkat korban karena besarnya ombak membuat korban rawan terbentur badan kapal.
Hampir satu jam akhirnya ketujuh ABK berhasil mengangkat ke kapal meski mengenakan jaket pelampung.
Mereka sudah dalam kondisi lemah.
Mas, rata-rata korban mengalami luka memar karena terlempar dan banyak meminum air laut.
Beruntung kapten kapal sempat menembakkan tanda bahaya ke udara sebanyak dua kali.
Sehingga kapal Cahaya Abadi 201 melihat dan berbalik arah.
Sehingga berhasil menyelamatkan korban.
KM Multi Prima 1 mengangkut kargo berisi material bangunan tujuan Surabaya, Waingapu, Nusa Tenggara Timur.
Akibat cuaca buruk, kapal yang membawa 14 ABK ini tenggelam di sekitar perairan Bali.
7 ABK lainnya masih belum ditemukan.
Ini kadung nyoteng kok.